Ada yang baru jadian nih.
Dari kapan sih jadiannya?
Oh, nggak mau diganggu.
Gue juga gak mau jadi obat nyamuk kok.
Ini kan bukunya El.
Udah pergi lagi.
Ini buku pasti penting buat El.
Apa aku susulin aja ya ke sekolahan?
Ya deh, susulin aja ke sekolahan.
Sekalian berangkat kantor.
Opa mau ngomong sama kamu sebentar aja ya.
Ra, tunggu dulu, Ra.
Sebentar aja, please.
Tumben sendiri gak bareng Rifki si botol kecap.
Iya nih, gue juga gak tahu.
Kayaknya dia gak masuk kali hari ini.
Belum ada kabar.
Semoga dia sehat lah ya.
Bisa juga sih botol kecap yang playboy.
Gue malah seneng kalau temen lo yang satu itu gak datang.
Hidup gue jadi tenang, tau gak?
Masalah apa nih yang mau dibawa, tau gak?
Masuk kelas lah ah.
Tolong aku minta waktu kamu sebentar aja ya.
Yaudah di sini aja ngomongnya cepetan.
Jangan-jangan Opa Davin mau mutusin Rara sekarang.
Aigo, Rara gak mau diputusin duluan.
Ra, kenapa diem?
Rara tahu apa Davin mau ngomong apa sama Rara?
Opa Davin mau putus kan sama Rara?
Kita ini harus buat rencana lagi nih.
Biar anak IPS tuh kapok sama kita.
Kita nggak bisa diem gini aja.
Ada Ardi sama temen temennya lagi di sini.
Gue males banget deh ribut sama mereka.
Nanti aja deh gue samperin Rara lagi.
Wah, wah, ini kita mau ngapain ke sini?
Ya enggak, udah. Papa tinggal kasih tahu aja.
Kita mau ngapain? Ada perlu apa ke sini?
Nanti juga kamu tahu, Rifki.
Ini papa punya kejutan apa lagi buat Rifki?
Setelah kemarin tiba-tiba papa ngajak Arin untuk makan bareng sama kita sekarang.
Kalau ini ada sangkut pautnya, ada hubungannya sama Arin.
Rifki gak mau.
Kamu akan menyesal kalau kamu gak ikut papa sekarang.
Kamu jangan berasumsi apa-apa.
Papa janji gak akan lama.
Banget tau tadi malam sama lo. Udah, gue gak kenapa-napa. Tenang aja. Udah, mendingan sekarang.
Lo pulang deh. Lo udah nemenin gue dari.
Sendirian di sini. Lo kan BFF gue.
ntar lo juga tau
Tinggalin sendirian.
Oh Bella, ih gue jadi.
Terharu. Thank you.
Ya.
ntar lo juga tau
Lo tenang aja.
Gak usah khawatir.
Ntar juga ada yang nemenin.
Gue kok. Hah? Emang?
Nyokap bokap lo.
ntar lo juga tau
Indo. Dah, udah pasti.
Bukan bokapnya.
Nyokap gue lah.
Terus siapa?
Ntar lo juga tahu.
Sejak Dewi datang.
Ke rumah Rara.
Semalam.
Jadi berubah sih.
Sikapnya sama gue. Pas.
Si Dewi udah.
ntar lo juga tau
Macem sama.
Rara. Sampai Rara.
Mutusin gue pagi.
Yaudah, gue mau cabut.
Dulu ya. Ada.
Baru jadian.
Dari kapan sih?
Oh, nggak mau diganggu.
Gue juga gak mau jadi obat nyamuk kok.
Mulai hari ini juga.
Kita berhenti pura-pura pacaran.
Oke, kalau emang itu mau lo.
Kita berhenti pura-pura pacaran.
Kita pacaran beneran aja ya.
Udah ada yang pacaran aja nih.
Bikin si Farel ikutan baper aja.
Temen lo aja setuju.
Gak usah senyum-senyum ya.
Gue balik duluan ya.
Cepat sembuh, my bestie.
Ya, gini Om masih lemes.
Hasil labnya udah keluar?
Udah Om, katanya Arin itu sakit tipes.
Jadi harus dirawat sampai sembuh.
Ada yang menjaga kamu di sini?
Gak ada, Om.
Mami sama Daddy masih di Milan.
Jadi belum bisa pulang ke Indo.
Dengan saya sendiri.
Itu saya juga yang ngirim.
Selaku Ketua OSIS SMA Garuda.
Hari dan tanggal ulang tahun sekolah kami.
Memang sudah tertera di proposal itu, Pak.
Iya, terima kasih informasinya.
Terima kasih juga atas supportnya dari Bapak.
Dan juga PT Segar Fresh ya.
Semoga sukses terus, Pak.
Jadi selama kamu di sini.
Gak ada yang menjaga kamu?
Gak ada, Om.
Tolong jagain Arin di sini ya.
Kasihan Arin sendirian.

Rifki harus ke sekolah.
Ya, ada ulangan dan itu nggak bisa ditinggal.
Ari, kamu tenang dulu ya.
Om akan bujuk Rifki untuk jagain kamu di sini.
Tapi gak mungkin sih Rifki tega.
Ninggalin gue sendirian di sini.
Paling juga ntar dia balik lagi.
Gue lagi dirawat di rumah sakit Permata.
Pokoknya gue ada di ruangan Cempaka VIP 1.
Lo harus ngajak Michelle ke sini buat jenguk gue.
Karena nanti bakal ada Rifki yang nemenin gue di sini.
Udah nanti aja gue ceritain.
Yang penting lo harus bawa Michelle ke sini.
Nanti pulang sekolah, oke?
ada tugas gak sih aril ya
Kayaknya udah deh.
Sel, Ra.
Aku mau ngasih tahu kalau hari ini Arin dirawat di rumah sakit Permata.
Hah? Arin? Sakit apa?
Makanya rencananya pas pulang sekolah, aku mau ngajakin kamu jenguk dia.
Eh, gue sama anak-anak lain boleh ikut kan?
Sama, barengin gue ikut.
Kalau gitu gue juga ikut.
Yaudah kalau gitu kita kelas ya, kelas ya. Yuk.
Gue harap Arin beneran Rifki yang jagain di rumah sakit.
sampai jumpa di video selanjutnya